Hasil penyelidikan polisi, korban pencabulan terhadap anak di Jambi bertambah dari 4 menjadi 5 orang.
Pelaku melakukan aksinya dengan menyamar sebagai gadis di media sosial.
Petugas Subdit 4 Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Jambi terus melakukan pemeriksaan intensif terhadap TN alias Angel.
Warga Pekanbaru yang menjadi terduga pelaku pencabulan terhadap anak di bawah umur.
Hasil pemeriksaan memperlihatkan jumlah korban bertambah dari 4 menjadi 5.
Para korban berusia dari 13 hingga 15 tahun.
Polisi juga sudah berkoordinasi dengan psikolog guna memeriksa kejiwaan pelaku.
Perkembangan terbaru terakhir dari beberapa nama itu ternyata ya karena mungkin begitu banyak ya.
Nama itu ternyata dari Jambi tadinya 4 menjadi 5.
Ada orang juga, ada maksudnya korban ya, korban juga yang.
Belum terdata di kita, ternyata sudah kita datakan. Kita sedang mencari ini korbannya. Harapan.
Penyidik Polda Jambi juga akan berkoordinasi dengan 9 polda lain karena diduga jumlah korban mencapai 80 orang.
Yang tersebar dari ujung Pulau Sumatera hingga Pulau Jawa.
Sejak tahun 2017 lalu, pelaku menyamar sebagai Angel yang mengaku sebagai gadis di media sosial Instagram.
Setelah berhasil memikat korban, pelaku meminta korban mengirimkan foto ataupun video bugil.
Pelaku selanjutnya mengancam.
Akan menyebarluaskan foto korban jika tidak mau menuruti keinginan pelaku.
Arven Kennedy, Kota Jambi.